Polemik akibat beredarnya foto yang menggambarkan rute KRL 2 atau Bogor Depok Jakarta Kota.
Menjadi jalur paling beresiko terkontaminasi virus corona dibandingkan jalur lain terjawab sudah.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan membenarkan adanya foto tersebut.
Ia menyatakan foto tersebut merupakan materi presentasi tertutup penanganan corona dengan SKPD.
Di Balai Kota DKI Jakarta pada Rabu pagi.
Anies mengumpulkan kepala OPD dan pemimpin BUMD untuk menyampaikan semua potensi resiko.
Sehingga jajarannya bisa mengambil langkah mitigasi.
Jadi yang disampaikan itu bukan bahwa saat ini ada kasus, bukan.
Tapi bahwa saat ini kita punya potensi resiko-resiko, salah satunya adalah tentu transportasi.
Tapi juga yang aspek-aspek lain.
Jadi.
Ini tujuannya untuk internal supaya bisa bersiap dan bisa melakukan langkah-langkah mitigasi.
Menanggapi pernyataan Gubernur DKI itu, melalui rilis resmi PT KCI menyebut.
Foto yang beredar tidak diambil dari rapat koordinasi yang dihadiri KCI pada Rabu 11 Maret.
Namun, PT KCI juga menyatakan akan terus berupaya mengantisipasi peredaran virus corona.
Di antaranya dengan melakukan sosialisasi dan mengimbau pengguna KRL.
Selanjutnya, PT KCI juga akan melakukan pembahasan bersama Dinas Perhubungan Provinsi DKI Jakarta.
Tentang upaya lanjutan menangani dan mengantisipasi penyebaran virus corona.
Tim Liputan CNN Indonesia.